Ntar malah marah lagi sama gue.
Eh, Re, gue tuh tadi habis makan kan sama Tante Farah.
Terus gue tuh nanya-nanya sama Tante Farah.
Soal dia sama bokap lo.
Meni kope pisan ingin tahu urusan kami.
Abah tidak usah kasih tahu.
Ah, masalah curhat-curhatan mah ya.
Biar kita bertiga saja.
Kalau Abah ada apa-apa, nggak usah cerita.
Ya, kita masing-masing ya brother, brother. Ya.
Ya, makanya dong.
Kalau si Abah lagi galau suralau.
Kita nggak usah ikut campur.
Ngomong kope aja salah.
Manis pahitnya hidupnya si Abah.
Biar dilelep sorangan tah. Oh,
ya perjanjian perjanjian
Nggak boleh atuh.
Tong gitu atuh, brothers.
Saya nyucur hanatnya sama siapa lagi atuh?
Sok atuh cerita.
Ah, singkatan. Sok atuh.
Bah berbagi cerita.
Dah mungkin kalau mau berbagi uang mah.
Urang teh lagi ada masalah.
Kumaha kumaha kumaha tambah kumaha.
Si Neng sama si Kemot sudah datang. Jadi deh atuh cerita ayo.
Waalaikumsalam.
Waalaikumsalam.
kamu kenapa tangannya
Aduh. Eh, kenapa?
iya om lu ketawa nolai
Sama si Neng. Iya, masa ke mana wae? Enggak tuh.
Berantem sama siapa lagi kamu? Hah?
Jadi tadi tuh pas kita pulang.
Kita dicegat sama anak geng gitu, Abah, Om.
Anak geng motor Jakarta Selatan.
Kunaon sekarang ini banyak geng-geng yang tidak benar ya?
Saya punya ide.
Gimana kalau kita jadi superhero yang kayak di TV-TV dah nih?
Kita bantai si geng-geng motor ini.
Nanti kita jeblosin ke pesantren, Bah.
Eh, bener Sading.
Tapi jangan kayak Superman, euy.
Kolorna di luar, celanana di jero.
Pakai sarung, pakai sarung.
Iya.
Boleh, boleh, boleh.
Bentar ini teh ngalantur ke mana-mana kieu teh.
Tapi idenya bagus juga.
Bener atuh teh.
Atuh ide saya teh atuh bah.
Gimana kalau kita namain Super Asdulai?
Bentar, kayak mau tolong jelasin ini sebenarnya.
Anak aja itu ada masalah apa dengan anak balkon teh?
Falcon bukan Belkon.
Lamun bikin geng kudunya yang sieun gitu.
Ini mah bodor gini. Falcon.
Terus, Mot, anak haji itu dong cedera nggak?
Ya, untungnya sih nggak ada, Om.
Gara-gara Dadu juga sih tadi dia pinter.
Jadi tuh klakson motor.
Dia ganti jadi sirene polisi.
Semua pada kabur, dikira ada polisi beneran.
wah bagus bagus
Wah, buah, buah ya.
Loba ngadahar cilok ieu mah. Ada pisan.
Ya udah, dong, sok keluarin jampe si Kemot dibenerin eta tanganna diomehan ya.
Udah, Abah, biar Neng aja yang obatin ya.
Maksudnya apa ini maksudnya ini?
Neng mau apa?
Ya udah sok nggak apa-apa, tapi ngobatinnya dalam jaga jarak aman sekitar 2 meter lah dari tangannya si Kemod.
Jaga jarak aman, jaga jarak aman. Ari abah ka teh manisnya tidak ada jarak.
Biar sama.
Sok sok sok ke dalam lah.
Tapi ingat, mata Abah ada di mana-mana.
Ya, pasal 3 kan, Bah? Ya, sok. Ya.
Kalau gitu. Obatin.

Sembuh, sembuh.
Budak ngora ini namanya.
Aduh, tinggal teh.
Tapi ingat ide kita kemarin yang.
mbah mbah sok sok sok di luarnya
Halus, halus.
Aduh, kira-kira papi bakal marah nggak ya?
Kalau gue ingetin ke papi jangan mudah terpedaya sama Adriana.
Ntar papi yang ada malah gak percaya lagi sama gue.
Ntar malah marah lagi sama gue.
Gue tuh tadi habis makan kan sama Tante Farah.
Terus gue tuh nanya-nanya sama Tante Farah.
Soal dia sama bokap lo.
Terus Tante Farah gimana?
Ya, Tante Farah gak mau ngomong banyak sih, Re.
Soalnya kan bokap lo belum cerai nih sama Adriana.
Katanya dia bakal ngomong banyak kalau lo tuh bokapnya udah cerai sama Adriana.
Wah, bagus banget itu, Sin.
Emang sih sebenarnya perceraian itu nggak baik.
Dan ya nggak bagus juga sebenarnya.
Gue rasa buat kali ini gue dukung banget deh.
Karena menurut gue, Adriana itu gak pantas untuk dicintai sama bokap gue.
Lagian juga Tante Farah jauh lebih baik kok.
Nah, sekarang tinggal gimana caranya gue harus berusaha semaksimal mungkin sambil tetap berdoa.
Nah, iya bener.
Re, ada baiknya kalau misalnya lo itu sekalian manas-manasin bokap lo gitu.
Biar bokap lo tuh tertarik juga sama Tante Farah.
Kan gak gampang juga.
Apalagi bokap gue kan sama Adriana tuh cinta mati pake banget.
Apa enggak lo suruh bokap lo ngecek deh buku tulisannya Tante Farah.
Itu bagus banget loh.
Tante Farah kan penulis ya?
Apa enggak lo cari aja di internet.
Pasti ada kok buku tulisannya Tante Farah.
Kalau gitu gue search sekarang nih langsung.
Oke kalau gitu.
Mon, soal yang tadi emang bener ya Bella itu pacarnya Dhani?
Bukan pacar sih katanya.
Jadi nih Bella itu udah anggap Dhani mantannya.
Tapi ya tangan aku baru berasa sakit-sakitnya sekarang nih.
Ini coba aku urut deh.
Itu apaan tuh?
Udah, ini buat murid kok.
Ya, sebagian sini lah.
Kok baunya gak enak sih?
Namanya juga obat.
gue pelan pelan dong
Sakit tau.
Sakitan mana sama dipukul si Dhani tadi? Hah?
Kesakitan sama Dhani tadi sih, cuma.
Kalau ini namanya sakit-sakit indah.
Udah tahu sakit dipukul.
Nah, ini indah tuh buktinya tuh.
Orang lagi pijit juga.
Kok nggak enak ya?
Apa sih ini?
Namanya juga obat.
Lama di luar negeri.
Aku gak nyangka.
Ya, ya beginilah aku.
Ya begini lagi mana?
Kamu kan tomboy mestinya.
Ya nggak mungkin lah kamu bisa ngerawat luka dan.
Bisa seperti ini.
Ya bisa lah.
Kamu istirahat ya.
Tapi ini kan udah gelap.
Biar aku antar aja ya.
Tapi kamu masih sakit kayak gini, udah deh.
Udah jangan ngada-ngada deh.
Semoga Boy salah.
Aku masih ngerasa yakin kalau Tristan itu baik dan.
Dan dia benar-benar mencintai aku dengan.